Nama Kiflan Zen kembali ramai diperbincangkan ketika Wakil Sekretaris Jenderal Partai Demokrat Andi Arief menyebut
Purnawirawan ini berbisnis demonstrasi massa.
Tim kampanye nasional Jokowi Maruf Amin menduga pengerahan massa di kampanye Prabowo Subianto Sandiaga Uno selama ini.
Merupakan arahan dari Kiflan Zen.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Jenderal Pak Ivan.
Tim Kampanye Nasional Jokowi Ma'ruf Amin, Inas Nasrullah Zubir menduga.
Maijen Purnawirawan Kiflan Zain menjadi dalang di balik pengerahan massa pasangan calon nomor urut 02 Prabowo Subianto Sandiaga Uno.
Dugaan Ines tersebut berawal dari pernyataan politisi Partai Demokrat Andi Arief.
Yang membeberkan bisnis Pam Swakarsa Kiflan pada 1998 silam.
Menurut Inas Nasrullah Zubir kepada detik.com, pertanyaan Andi yang terang-terangan membuka rahasia kubu 02 cukup mengejutkan publik.
Inas menambahkan calon wakil presiden Sandiaga Uno mengeluh telah mengeluarkan uang hingga 1,4 triliun rupiah.
Ia menduga biaya tersebut untuk membiayai pengerahan massa oleh Kiflan Zain.
Politikus Hanura ini meminta semua pihak untuk mewaspadai aksi people power yang selama ini didengungkan pendukung Prabowo Sandiaga.
Sementara itu, menurut juru bicara Badan Pemenangan Nasional Prabowo Subianto Sandiaga Uno Andre Rosiade kepada detik.com,
Pihaknya berkomitmen tidak akan mengikuti gerakan People Power untuk memprotes dugaan kecurangan pemilu 2019.
Andre menambahkan BPN memilih menempuh jalur hukum ketimbang turun ke jalan dan berunjuk rasa.
Andre menambahkan BPN tak pernah memiliki niat mengintimidasi penyelenggara pemilu.
Namun ia menyatakan people power merupakan kehendak rakyat.
Sebelumnya, tudingan Kiflan Zain yang ditujukan kepada Ketua Umum Partai Demokrat Susilo Bambang Yudhoyono mendapat balasan dari Wasekjen Partai Demokrat Andi Arief. Menurut Andi Arief kepada cnnindonesia.com, dulu Kiflan Zain merupakan komandan bisnis Pam Swakarsa bentukan ABRI. Selain itu, Kiflan Zain mendapat untung ketika Pam Swakarsa membunuh puluhan orang. Pam Swakarsa sendiri untuk menangkal perlawanan.
Dan melontarkan pernyataan demi memperoleh perhatian Prabowo Subianto. Ia menambahkan yang dilakukan Kivlan agar dapat menjalankan kembali bisnis yang dulu pernah dijalani pada 1998 silam. Klaim kemenangan terus digaungkan kubu Prabowo Sandi. Narasi KPU curang dan tuntutan diskualifikasi terhadap paslon petahana menjadi senjata. Sementara people power menjadi amunisi dan sudah beberapa kali juga disampaikan di publik. Kubu Jokowi Ma'ruf kini balik menuding ada bisnis pengerahan massa yang dilakukan pihak tertentu. Pertanyaan sekarang, sampai kapan aksi saling tuding ini akan berakhir? Lalu apa kemudian manfaatnya untuk kita, rakyat? Malam ini di studio sudah hadir bersama saya di

andi menduga kiflan kembali muncul ke publik dengan memobilisasi massa dan melontarkan pernyataan demi memperoleh perhatian prabowo subianto
ia menambahkan yang dilakukan kiflan agar dapat menjalankan kembali bisnis yang dulu pernah dijalani pada seribu sembilan ratus sembilan puluh delapan silam
Kaitannya dengan tadi soal pengerahan massa ini kan sebenarnya kalau kegiatan yang sifatnya massa tetapi kegiatan tersebut dilakukan dengan cara yang damai, aksi.
Damai, bahkan protes damai sebenarnya kan adalah juga merupakan kegiatan-kegiatan yang dimungkinkan.
Bagi demokrasi untuk memberikan ruang bagi artikulasi politik masyarakat dalam menyampaikan.
Hak pendapatnya yang juga itu juga diatur oleh undang-undang. Jadi sebenarnya semua pihak juga.
Sekarang harus mendudukan lagi persoalannya secara lebih proporsional. Jadi kalau kemudian.
Misalkan pemerintah misalkan atau aparat kemudian menyampaikan bahwa misalkan melakukan kegiatan.
Aksi damai, bahkan protes damai itu dianggap inkonstitusional atau tiba-tiba langsung.
Menggunakan terminologi makar dan lain sebagainya itu justru malah menurut saya itu yang kemudian.
Membuat demokrasi kita juga menjadi mundur. Nah, padahal demokrasi di mana pun di negara lain.
Kemarin di New York ada Occupy Wall Street, itu kan juga aksi damai. Kemudian Umbrella.
Demonstration di Hong Kong, kemudian kemarin misalkan 212 dianggap kegiatan massa gerakan.
Yang damai itu kan juga sebenarnya nggak ada apa-apa kan. Dan menurut saya kalau itu dilakukan.
Justru berbeda dengan terminologi revolusi. Kalau revolusi itu kan ada korban, ada segala.
Macam itu, dan kemudian memberi ruang kepada misalkan aparat keamanan untuk terlibat dalam.
Situasi seperti itu kan beda banget. Nah, kalau aksi damai, protes damai, peaceful assembly gitu.
Itu menurut saya justru bukan menjadi jalan buntu, justru malah memberikan satu apa.
Solusi yang kemudian menutup ruang di mana misalkan aparat tidak terlibat atau tidak melibatkan.

Di Indonesia.
Yang kemudian misalnya disampaikan Mas Egy. Pak Prabowo Subianto menyampaikan bahwa menyatakan pendapat.

Tentang hak penyampaian pendapat dan kemudian kalau dilakukan secara damai menurut saya betul.
Dan saya pun juga berpendapat sama seperti itu. Dan dalam konteksnya misalkan Mas Egy Sujana.
Menyampaikan menurut saya pengertian kalau itu dianggap makar, makar itu kan penggulingan.
Pemerintahan yang sah. Kan nggak ada yang apa namanya dalam konteks sekarang ini di BPN.
Mau menggulingkan pemerintahan yang sah karena konteksnya berbeda. Yang kedua, ada pelibatan.
Penggunaan instrumen misalkan sumber daya sumber daya tertentu baik militer dan lain sebagainya.
Untuk terlibat dalam sebuah apa namanya yang namanya makar. Jauh banget gitu loh dari apa makar.
Tetapi pihak aparat kan kemudian langsung menstempel itu dengan istilah makar yang dulu pernah.
Waktu tahun 212 itu kan polisi menyampaikan.
Kepada beberapa tokoh mereka dituduhkan makar dan kan akhirnya susah membuktikan adanya apa.
Subversif ya. Ya makar gitu kan, akhirnya kan dicabut semua. Nah kok sekarang tiba-tiba nuduh lagi.
Gitu. Jadi lompat pada kesimpulan yang menurut saya terlalu jauh gitu. Dan saya rasa kalau misalkan lebih.
Tepatnya ada di pidana di pasal penghasutan. Penghasutan itu selama tidak menimbulkan kerugian material.
Berupa kerusakan atau segala macam itu penghasutan itu pendapat yang muncul lahir dari sebuah pemikiran.
Kalau itu sekarang dibentuk tim apa namanya? Tim pemantau. Jadi nanti kita semua bahaya juga, Mas.
Sekarang nanti kita ucapan pikiran kita itu tiba-tiba langsung dicap makar kan.
Repot. Jadi menurut saya sekarang justru semua pihak harus tahu proporsinya dan yang kami lakukan masih.
Dalam koridor yang semestinya penggunaan penggunaan laporan kepada alamat Bawaslu, DKPP adalah merupakan langkah-langkah yang.
Menurut kami betul, dan kalaupun misalkan ada masyarakat yang ingin terlibat dalam masa.
Gitu. Sepanjang dilakukan secara damai, menurut saya oke aja kok, nggak ada masalah. Oke. Nah, apakah Bang
Inas kemudian bersepakat soal itu? Jadi begini, justru ada narasi-narasi.
Yang menginginkan itu people power itu bukan secara konstitusional. Itu yang sekarang berkembang.
Di masyarakat bahasanya tidak seperti itu. Karena ada bahasa yang mengatakan, terutama dari Agus Sujanarko,
Kita akan turunkan Jokowi. Itu jelas bahasanya, kita akan turunkan. Dan kemudian apabila di KPU tidak.
Mengumumkan Prabowo sebagai pemenang, maka kita akan duduki KPU dan Bawaslu. Ini kan inkonstitusional. Kalau kita bicara konstitusional,
Oke, begitu tidak diumumkan Prabowo pemenang. Tapi kalau kayak jalur-jalur yang tadi disampaikan Mas Ferry kan konstitusional dong. Nah, sebenarnya harus ke MK dulu. Nggak bisa, namanya.
Konstitusional itu besar undang-undang. Begitu nanti mereka tidak sependapat dengan KPU, mereka.
Harus berangkat ke MK, bukan langsung turun ke jalan menduduki KPU. Ini cara yang salah gitu loh. Ini yang
Namanya inkonstitusional itu seperti ini gitu. Tapi kalau misalnya sekarang cara yang ditempuh 02 misalnya.
Jalurnya sudah lapor ke Bawaslu, tapi juga yang misalnya.
Berkumpul di depan Bawaslu. Sekarang kalau berkumpul dalam sekedar berkumpul demo kan diatur dalam.
Undang-undang silakan demo. Yang tidak dibenarkan itu melakukan menduduki gitu loh. Nah,
Bahasanya kan seperti itu yang Kiflan Zain itu sendiri. Bahasanya akan kita duduki KPU. Sebelum mereka berangkat kemarin.
Hari Kamis kan bahasa Kiflan Zen sudah jelas di beberapa sosmed beredar, di WA juga beredar bahasa dia.
Kita kalau besok kita Kamis tidak diterima oleh.
Itu cukup mencekam buat masyarakat. Waduh, ini ngeri gitu loh. Tapi kemudian sudah diklarifikasi, tapi kemudian sudah diklarifikasi itu oleh Mas Saya sepakat dengan kawan kita ini. Tapi kan yang sudah berkembangan di lapangan.
Berkembang di lapangan itu yang bikin mencekam masyarakat gitu loh.
Masyarakat mencekam, waduh hari Kamis ini ada bahaya ini.
Karena bahasa di Kiflan Zen itu seperti itu.
Tapi dalam kenyataannya ternyata yang datang kan cuma 200 orang.
Ya oke lah, kita jadi tenang lagi.
Kemudian tadi hari ini, kemudian mereka lagi bawa masalah.
Oh, ini nggak masalah buat kita kalau hanya untuk mengungkapkan aspirasi dan mengawal BPN.
Enggak masalah buat kita sebetulnya.
Tetapi narasi yang dibangun sebelumnya ini sebenarnya tidak bagus buat masyarakat.
Masyarakat akhirnya terganggu.
Karena beberapa kawan saya juga, maaf aja ya, misalnya keturunan gitu kan.
Mereka hanya nggak berani ke kantor pada hari Kamis.
Karena mereka menduga hari Kamis itu akan meledak.
Nah, hal-hal seperti ini saya tidak perlu dibikin narasi seperti itu.
Ini mengganggu kegiatan masyarakat.
Tolonglah, masyarakat sudah lelah.
Lelah dari mulai kampanye, lelah kemarin pencoblosan juga lelah gitu lah.
Sekarang jangan dibikin lelah lagi dengan hal-hal narasi seperti ini.
Kalau mau demo, demo aja gitu.
Kita mau demo, mau menyampaikan aspirasi kepada KPU begini.
Tapi kalau misalnya mengatakan kalau tidak diterima kita akan duduki KPU, artinya ada kekerasan.
Masyarakat jadi takut.
Oke, oke. Nanti kita setelah jeda kita bahas lagi.
Kalau misalnya memang sekarang jalur-jalurnya kan sudah ditempuh.
Nanti kita konfirmasi ke Mas Ferry ya.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News. Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News. Saya baru saja membuka sebuah artikel di CNN.
Disampaikan oleh Pitra di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan hari ini. Mas Ferry, apa pendapat Anda soal itu? Soal Ya, ini disampaikan, apa yang disampaikan Egy adalah suara masyarakat klien.
Ataupun selaku tim advokasi Badan Pemenangan Nasional Prabowo Sandi.
Itu dibuktikan dengan SKBPN sebagai advokasi yang ditandatangani oleh Joko Santoso.
Bahwasanya Egy Sujana ini adalah seorang advokat yang berada di bawah Badan Pemenangan Prabowo Sandi.
Itu ya betul.
Tapi kalau pernyataan Mas Egy yang berkaitan dengan people power.
Saya rasa nggak ada kaitannya dengan BPN.
Karena tadi sudah disampaikan ya, jalur yang ditempuh adalah jalur.
BPN kami tadi.
Menyampaikan resmi laporan tersebut ke Bawaslu.
Kemudian juga relawan juga ada yang menyampaikan kepada Bawaslu, DKPP.
Saya rasa koridornya kita tetap sama sama menjaga.
Tetapi kemudian ya kita juga minta sebenarnya kepada Bawaslu dalam hal ini.
Supaya juga dalam melakukan persidangan itu dilakukan juga proses sidangnya terbuka.
Supaya masyarakat semua pihak ngerti bahwa yang disampaikan oleh kami.
Oleh masyarakat itu validitas mengenai buktinya itu seperti apa.
Itu penting masyarakat untuk bisa menilai.
Dan kemudian juga masyarakat juga diberi kesempatan untuk menilai sikap Bawaslu.
Terhadap satu bukti atau satu dokumen fisik yang dianggap merupakan pelanggaran atau kecurangan.
Itu juga masyarakat bisa menilai.
Nah, problemnya kan yang tadi disampaikan oleh Mas Inas bahwa MK itu adalah merupakan institusi.
Yang sengketanya sengketa suara.
Tapi evaluasi kami problemnya itu juga bukan hanya yang bersifat kuantitatif soal suara.
Tetapi sifat yang kualitatif.
Ada misalkan bukti keterlibatan dugaan penggunaan institusi negara.
Ada dugaan pelanggaran penggunaan sumber daya dan keuangan negara.
Kemudian ada dugaan pelanggaran terhadap kebebasan.
Pers. Juga kita juga minta penyelidikan lebih lanjut terhadap.
Apa misalnya meninggalnya lebih dari 570 orang penyelenggara yang meninggal selama bertugas.
Dan lebih dari 3 ribuan orang yang sekarang dirawat di rumah sakit.
Dan tentu di antara itu ada yang sifatnya kuantitatif yang berkaitan dengan soal sistem perhitungan.
Input dan data entry segala macam lah.
Nah itu kalau yang dimaksud dengan Mas Inas MK, Mahkamah Konstitusi.
Itu adalah hal-hal yang.
Nanti akan diselenggarakan untuk sengketa terhadap hasil suara.
Tetapi kalau yang kaitannya yang sifatnya kualitatif dan termasuk juga kaitannya dengan penyelenggara.
Itu kan Bawaslu dan ranahnya juga Dewan Kehormatan Penyelenggara Pemilu.
Jadi sebenarnya ini yang masyarakat juga harus ngerti.
Kalau misalkan kemarin ada temuan dokumen bukti video yang di Malaysia.
Itu kan Bawaslu.
Merekomendasikan adanya perhitungan suara ulang rekomendasinya.
Tetapi masyarakat kan ingin tahu lebih jauh bahwa sebenarnya siapa yang terlibat di situ.
Rukonya itu milik siapa atau betul nggak ada dugaan keterlibatan misalkan pihak kedutaan di situ.
Itu kan masyarakat butuh jawaban.
Tapi artinya tidak akan turun ke jalan?
Saya rasa turun ke jalan dalam bentuk melakukan demonstrasi yang sifatnya damai.
Menurut saya di mana pun di dunia ini.
Boleh kok gitu.
Sampai hari ini ada kok demo yang masih berlangsung gitu.
Kalau nggak salah di Prancis itu masih ada sampai sekarang.
Dan nggak mengganggu apa pun.
Di waktu di Arab Springs itu juga seperti itu kok.
Sepanjang demonstrasinya, protesnya dilakukan secara damai.
Itu demokrasi itu memberi ruang untuk itu.
Jadi nggak usah kemudian kita menjadi khawatir itu inkonstitusional atau tiba-tiba terus kemudian.
Lompat untuk menggulingkan pemerintahan gitu.
Itu kita semua sama-sama harus jaga.
Oleh karena itu kita minta juga supaya Mas Inas menyampaikan juga ke teman-teman yang sekarang di pemerintahan.
Bahwa terutama yang kaitannya dengan aparat.
Supaya juga jangan kemudian merespon dengan cara cara yang justru malah kemudian membuat mundur demokrasi.
Ya, kemarin Pak Menko Polkam menyampaikan seperti itu, terus memberi tuduhan makar.
Dan lain sebagainya.
Ada aksi dan pasti ada reaksi.
Aksi itu kan dari mulai Ijtima Ulama 3 itu tadi kan yang mengatakan.
Ya, Habib Rizieq mengatakan sendiri kok.
Mau menang mau kalah, makanya Prabowo yang harus dilantik.
Dengan cara-cara yang akan nanti yang diterjemahkan akan menggunakan kekerasan.
Tentunya ya sebagai aparat hukum penegak hukum di Indonesia.
Polisi harus.
Jelas jelas melihat ini sebagai apa.
Kalau ini sebagai ancaman hukum harus tegas polisi.
Nggak bisa diem. Ini.
Polisi menilai ini sudah ancaman hukum.
Menko Polhukam juga melihat ini sudah ancaman ancaman gitu.
Kalau ini ancaman dan melanggar hukum, ya harus ditindak tegas.
Dari awal ada.
Termasuk sampai mengenakan pasal makar itu?
Ya, pasal makar kan penegak hukum yang menilai itu ada makar gitu.
Kita lihat nanti kan di pengadilan akan diproses.
Pengadilan akan proses nanti apakah benar dia itu makrab.
Nanti bisa dilihat pengadilan.
Kalau nanti pengadilan mengatakan tidak, ya kita tidak. Gitu.
Tapi sekarang penting yang diterjemahkan.
Yang diterjemahkan oleh polisi juga kan punya prosedur sendiri.
Kita juga kalau memang salah tinggal pergi aja ke PT UN kan.
Kan banyak kita bisa ada kita kan punya perangkat hukum yang untuk bisa melakukan itu.
Kita ke PT UN bahwa ini salah.
Bawa ke PT UN sekarang keputusan apa ya?
Polhukam sudah mengeluarkan apa namanya?
Bawa aja ke MA itu, bawa ke MA.
Peraturan benar apa enggak gitu loh.
Kalau nggak benar kan MA kan bisa putuskan. Itu kan.
Kita kan sudah ada semua aturan mainnya.
Tinggal dibawa aja.
Sekarang misalnya ke peraturan Menko itu sudah terbit masalah orang-orang yang diawasi itu tadi kan tokoh-tokoh yang diawasi.
Itu benar nggak peraturannya?
Kalau nggak misalnya merasa tidak benar, bawa ke MA.
Ma yang memutuskan.
Tapi bukan dengan sekarang teriak-teriak di media, teriak-teriak di sosmed.
Tapi tidak melakukan apa-apa gitu loh.
Kalau memang menggunakan jalur hukum, bawa ke MA.
Kalau ingin menjalur semua, kita kan harus menggunakan jalur hukum.
Polisi juga menggunakan jalur hukum.
Ketika polisi, kalau misal kawan-kawan dari sini mengatakan bahwa tindakan polisi salah dalam mentersangkakan Egy Sujana, bawa ke PT UN.
Kalau misalnya sekarang tadi disampaikan oleh Mas Ferry sudah mengatakan people powernya tidak begitu dan people powernya di sini adalah unjuk rasa yang memang dibolehkan juga di.
People power itu dalam koridor.
Harus dalam koridor.
Dalam koridornya.
Dalam undang-undang kan diatur, diperbolehkan.
Tetapi yang sangat disayangkan ada elit-elitnya sendiri yang ada di sana.
Seperti Amin Rais lah, seperti Habib Rizieq lah, seperti Egy Sujana sendiri dan Kiflan Zen.
Mengatakan seperti itu gitu loh.
Mengatakan nanti kita duduki KPU gitu loh.
Kalau enggak ya kita berarti kita inkonstitusional aja.
Kan bahaya kalau misalnya ada bahasa-bahasa.
Narasi yang dibangun seperti itu bukanlah narasi konstitusional.
Ini narasi yang bahaya, yang apa? Yang menakut-nakuti rakyat Indonesia.
Sekarang rakyat Indonesia takut gitu loh.
Kenapa? Dengan adanya people power sekarang akhirnya terbentuklah yang namanya people fight.
Ada lagi Kawal Indonesia.
Kan ini berbahaya.
Akhirnya apa yang terjadi? Rakyat dengan rakyat dibenturkan ini jadinya nantinya.
Loh, kenapa? Di sini juga.
Di sini kan dia tidak senang.
Ini kan mengganggu people power.
Kita mau kerja terganggu.
Kita mau distribusi terganggu.
Akhirnya mereka membentuk kelompok lagi namanya People Fight.
People fight ini juga akhirnya akan berbeda.
Mereka mengatakan kami adalah rakyat Indonesia yang akan melawan people power.
Kan cilaka kalau dia seperti ini.
Akhirnya apa? Pasti ada, karena ada aksi, timbullah reaksi yang.
Anda termasuk yang mengatakan ada bisnis dalam tanda kutip bisnis people power.
Nah begini, itu saya rangkai dari narasi-narasi yang dibangun oleh Andi Arief gitu kan.
Andi Arief mengatakan itu bisnis pada tahun 1995.
Kemudian Adi Arif kan itu yang sekarang dibawa-bawa oleh Kiflan Zain ke Prabowo.
Karena di dalam beberapa video Kiflan Zain mengatakan bahwa people power akan kita galang.
Artinya apa? Dia ini adalah bisnisnya menggalang massa.
menggalang masa yang kata andi arief sudah sejak tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh
Bisnisnya kan itu.
Jelas ini Andi Arief.
Nah, itu bisnisnya dibawa ke sekarang.
Di bawah sekarang ini yang ditawarkan ke Prabowo Subianto.
Kita nggak tahu berapa biayanya.
Ada biaya apa enggak?
Tapi begini yang menarik.
Sepanjang hari ini Mas Ferry barusan mengatakan sudah konfirmasi.
Yang soal people power itu sama sekali tidak pernah keluar dari kubu BPN.
Kemudian di Bang Andre Rosiade juga dalam beberapa pernyataan hari ini.
Itu juga mengatakan kalau kami tidak akan ikut people power.
Tapi ini berarti keluarnya dari mana?
Saya ke Mas Nyarwi deh.
Kalau misalnya dilihat ini sekarang tiba-tiba semuanya nggak ada.
Itu nggak ada.
Yang terjadi adalah unjuk rasa biasa.
Unjuk rasa yang biasa terjadi sehari-hari.
Ini negara demokrasi.
Kenapa berubah sekarang?
Kalau misalnya Anda lihat nih.
Entah berubah atau memang bahwa barang itu tidak ada sejak awal atau.
Enggak, pertama begini.
Ada yang orang lain yang sebenarnya mengembuskan itu di luar BPN?
Enggak, pertama begini.
Kalau kita lihat istilah people power populer.
Itu kan dipopulerkan Pak Amin Rais ya.
Bagian dari BPN juga.
Nah, setelah itu kan juga kemudian banyak digunakan istilah istilah itu.
Oleh pihak pihak yang dalam tanda petik merasa tidak puas terhadap kinerja KPU Bawaslu ya.
Artinya tidak percaya.
Dan itu banyak juga dialamatkan ke elit BPN juga.
Nah, sebenarnya people power ini kan istilah yang netral sebenarnya.
Tapi kemudian dalam konteks Indonesia dan di kita ini kemudian.
Kita ini masuk kepada memori people power 98 sebenarnya.
Dan saya banyak melihat memori yang ditarik ke sana juga.
Tapi perlu diingat.
Karena demokrasi kita ini elitis dan demokrasi tetap konstitusional, iya.
Tetapi elit elit ini kan punya banyak celah di luar konstitusional proses ini ya.
Sehingga legitimasi cukup.
Didapatkan melalui people power.
Maka tidak heran ada cerita soal bisnis people power seperti itu.
Elit ada kejenuhan juga dengan proses yang terjadi secara konstitusional.
Sehingga kemudian muncul kanal kanal yang kemudian yang orang labeli sebagai people power.
Nah, apakah people power ini eksis sebagai hal yang wajar?
Artinya demokrasi apa?
Demonstrasi terbuka, damai, dan seterusnya.
Atau hal yang menakutkan.
Tadi dibilang Bang Inas tadi misalnya.
Nah, ini yang kemudian.
Tergantung narasi kemudian.
Narasi dan persepsi yang berkembang di masyarakat.
Dan juga ekspresi yang muncul.
Yang kita lihat di media dan juga di sosial media soal people power itu sendiri.
People power itu sebenarnya hal yang wajar saja.
Tetapi memang dalam konteks kita yang kita hadapi hari ini.
Itu ada dua hal.
Yang pertama adalah yang terkait soal.
Yang dikhawatirkan soal delegitimasi KPU tadi.
Yang kedua soal menggulingkan rezim pemerintahan.
Yang kemudian ditarik ke arah makar.
Nah, di sini yang kemudian narasi bisa berkembang ke mana mana.
Oke, narasi bisa berkembang ke mana-mana.
Nanti setelah jeda kita gali lagi.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News. Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Mas Fer, kalau misalnya sekarang bisakah kita tanya kepada elit-elit nih ya, elit-elit.
Ini kapan semuanya tudingan-tudingan yang beredar di media saling tunjuk ini selesai?
Bang Inas dulu deh.
Ketika media berhenti memberitakannya.
Bukan dari elitnya?
Tentunya elit ini begitu mereka dikasih jalur untuk bicara.
Nah kan bicara terus.
Tapi kita jalur itu ditutup untuk bicara, saya yakin berhenti.
Kan ada media sosial juga.
Nah, karena itu saya bilang media kan.
Media itu kan bukan hanya TV, bukan hanya apa?
Pesan berantai juga bisa.
Kan kalau misalnya ditutup satu sumber kan pasti ada sumber yang lain.
Ketika WA belum begitu besar di tahun.
Kan tidak seperti ini.
Ini 22 Mei akan stop.
Tunjuk-tunjukkan nggak, Mas Ferry?
Ya, menurut saya itu penting untuk Bawaslu membuka sidang mereka.
Karena itu penting untuk masyarakat.
Masyarakat kan sekarang juga udah pintar.
Jadi tingkat partisipasi masyarakat itu tidak hanya ditunjukkan ketika mereka apa.
Partisipasi masyarakat itu juga mereka ikut melakukan monitoring, ikut memberi penilaian.
Jadi sebenarnya ada tuntutan juga kepada institusi institusi Bawaslu lah atau DKPP untuk kemudian membuka.
Sebenarnya KPU juga dituntut oleh masyarakat.
Tapi kan permintaan kita misalkan soal simulasi sistem perhitungan jauh-jauh hari sebelum pencoblosan tidak dilakukan oleh KPU.
Ada masyarakat pengen ada audit forensik server IT KPU juga nggak dilakukan.
Jadi sebenarnya hal hal yang kayak gitu sebenarnya dituntut.
Nah, Bawaslu sekarang kan mereka menerima.
Bukti bukti apakah video atau bukti fisik yang disampaikan oleh masyarakat atau oleh kami itu harusnya dibuka.
Dan kita pun juga dari video, dari bukti-bukti fisik yang disampaikan oleh relawan dari masyarakat kepada kami pun juga kami lakukan proses sortir, seleksi.
Kemudian konfirmasi terhadap tempat kejadian dan waktu kejadiannya, baru kemudian setelah itu kita sampaikan kepada Bawaslu.
Nah, untuk itu sebenarnya kami punya harapan besar.
Bawaslu ini membuka persidangannya.
Supaya masyarakat juga bisa nilai sebenarnya gimana sih.
Nah, itu berpengaruh terhadap apa yang akan tersampaikan oleh KPU.
Kan kalau sebenarnya juga asik asik aja sebenarnya kalau misalkan KPU nanti menetapkan hasil proses rekapitulasi suara secara manualnya pada saat yang bersamaan.
Bawaslu-nya pun juga bisa meyakinkan kepada masyarakat bahwa tidak terjadi apa pun seperti laporan-laporan yang diterima disampaikan oleh masyarakat.
Tapi sebaliknya kalau ternyata masyarakat menilai bahwa laporan yang masuk ke Bawaslu secara baik secara kualitatif maupun kuantitatif itu memiliki tingkat signifikansi yang besar.
Itu kan juga berpengaruh sedikit banyaknya terhadap pandangan masyarakat mengenai keputusan KPU itu. Gitu.
Jadi ini sebenarnya udah bukan urusan 02 atau 01, bukan urusan kalah atau menang.
Tapi urusan masyarakat concern terhadap pelaksanaan pemilu yang mereka ingin dilaksanakan secara jujur, adil gitu.
Jadi dan itu akan selesai begitu KPU mengumumkan atau belum?
Di situlah nih apa namanya, di tangan Bawaslu lah, di tangan KPU lah, di tangan DKPP lah, apa namanya, itu.
Di tangan mereka lah itu demokrasi ditegakkan atau tidak gitu.
Itu rakyat juga bisa nilai.
Jadi kalau sekarang ditutup tutupin, sekarang kita.
Misalnya tidak memuaskan 01, apakah kemudian kembali akan ada tudingan-tudingan atau?
02, 01, 01.
Pun kalau ada dugaan pelanggaran pun silahkan.
Tapi maksud saya kita ingin ada mekanisme yang lebih terbuka.
Nanti jangan sampai kita yang dianggap 02 nanti ngada-ngada ini menyampaikan bukti dan laporannya.
Nah, untuk menihilkan itu.
Meyakinkan ke masyarakat, Bawaslu nya membuka.
Kemudian juga masyarakat dan kita semua berhak dong menilai bagaimana sikapnya Bawaslu terhadap misalkan dugaan kecurangan dan dugaan pelanggaran itu.
Kok sebenarnya santai-santai.
Jadi kita juga sudah melaporkan 16.000 kecurangan.
16 ribu plus yang kita tambahin lagi, jadi udah ratusan.
Sudah 16.000 kita secara bertahap kita akhirnya totalnya 16.000 pelanggaran sudah disampaikan ke Bawaslu.
Ya kita juga nggak banyak-banyak teriak-teriak.
Karena kita inginkan hasilnya, bukan teriak-teriaknya di jalan.
Kalau ini kan sekarang nganter dokumen aja pakai rombongan pulang sholat Jumat.
Kita nggak pakai begitu.
Kalau pakai rombongan juga boleh.
Ya silakan aja bebas, tapi juga kita nggak teriak-teriak. Kan boleh.
Data kita cukup banyak, kita sampaikan.
Karena kecurangan itu bisa dilakukan oleh siapa saja.
KPPS pun tidak semuanya KPPS yang jumlahnya 800 sekian KPPS.
800 ribu sekian KPPS.
Tidak semuanya orangnya.
Ada yang di 02, ada yang di 01.
Dan dua-duanya kalau misalnya punya peluang untuk melakukan kecurangan di KPPS itu tadi ya.
Punya peluang.
Ya, itu kita sampaikan.
Jadi jangan dibilang bahwa 01 melakukan kecurangan, tidak gitu.
Kita nggak bilang.
Emang gue nggak dengar. Oke.
Tapi pada intinya begini.
Pak Dede ini silakan saja ya.
Tapi yang penting biarkan proses hukum ini.
Berlangsung di Bawaslu dan DKPP.
Dan tidak perlu diintervensi dengan ditunggui gitu loh.
Ini yang berbahaya.
Kan kalau membuka diri boleh.
Silakan membuka diri, lihat aturannya.
Bagaimana aturannya di sana?
Kalau memang aturannya memang boleh dibuka, dibuka.
Karena kita kan harus mengacu kembali pada undang-undang.
Mas Nyarwi singkat terakhir.
Iya, begini.
Demokrasi kita ini kan masih elitis juga sebenarnya.
Artinya kita dikenal maksudnya sifatnya sangat elitis.
Dan kita sebagai elit semua itu kan juga pelan pelan supaya demokrasi kita.

Kredibilitas pada institusi penyelenggara. Hari ini menjadi taruhan.
Maka sebenarnya saya tadi senang sekali dengar Mas Ferry dan Bang Inas cerita bahwa.
Kita serahkan bareng bareng ke hasil yang dari KPU.
Dan kemudian bagaimana proses di Bawaslu dan seperti itu.
Tapi begini, satu lagi poin ya Putri.
Bahwa seandainya misalnya ketidakpuasan itu muncul.
Kemudian orang ya menyampaikan pendapat terbuka.
Baik di media maupun di panggung umum.
Ya itu sah sah saja dan dibuka saja.
Karena kita sedang berdemokrasi dan kita nikmati prosesnya juga.
Apa pun yang sedang memang bahwa kemudian legitimasi secara menjaga proses secara konstitusional.
Itu juga satu poin yang harus bareng bareng disepakati.
Karena kita nggak mungkin keluar dari jalur rel yang sudah kita atur bareng bareng.
Mekanisme kita apa proses kita lewati bareng bareng.
Sampai kemudian tahapan sampai di mana misalnya proses hasil pemilu ini nanti akan berakhir.
Itu yang akan kita terima bersama sama.
Baik, baik. Oke, waktunya habis. Terima kasih banyak, Mas Nyarwi.
Mas Ferry dan Bang Inas, terima kasih banyak sudah bergabung malam hari ini.
Kita lihat perkembangannya karena sangat dinamis.
Mungkin besok ada perubahan lagi, 2 hari lagi kita tidak tahu.
Terima kasih Bapak-bapak.
Dan CNN Indonesia Prime News segera kembali.